Rasanya Lebaran di atas kapal, Pak?
Lain dirasa ndak berkumpul sama keluarga.
Pas anu, pas di Nunukan udah rame.
Tapi pas tiba di Balikpapan langsung penuh.
Nunukan? Satu hari sebelum Lebaran.
Lain-lain dirasa ndak berkumpul sama keluarga.
Pak, ini barusan pertama kalinya Lebaran di kapal, Pak.
Tapi rasanya Pak, Lebaran itu Pak di
Soalnya keluarga banyak di kampung.
Kita berapa orang saja.
Pay TV, dan media streaming lainnya.